Anda kembali di News Report. Hingga kini peran industri pertahanan swasta semakin meningkat di matra laut.
Galangan kapal swasta bahkan mampu menyelesaikan kapal perang pesanan Kementerian Pertahanan lebih tepat waktu.
Hanya saja dukungan pemerintah terhadap industri pertahanan swasta masih minim.
Beberapa bulan terakhir, kesibukan di galangan kapal PT Daya Radar Utama di Lampung semakin meningkat.
Lebih dari 1.100 pekerja di galangan kapal harus kerja keras menyelesaikan kapal perang angkut tank.
Pesanan Kementerian Pertahanan dan TNI Angkatan Laut.
Tak tanggung-tanggung, dua instansi tersebut memesan langsung 4 buah kapal sekaligus.
Kapal perang angkut tank ini sejenis dengan KRI Bintuni yang pernah dibuat PT Daya Radar Utama.
Kapal ini didesain mampu mengangkut 10 tank Leopard, 2 helikopter, dan 400 tentara.
Sesuai dengan regulasi yang ada dengan undang-undang.
Industri Pertahanan nomor 16 tahun 2012 bahwa memang ada sebagian-sebagian alutsista dibuat oleh industri swasta.
Ini tidak luput juga kerjasama dengan industri BUMN yang ada di Indonesia.
PT Daya Radar Utama sendiri merupakan galangan kapal swasta yang berdiri sejak tahun 1970.
Galangan ini bahkan telah membangun hampir 400 kapal berbagai tipe dan ukuran.
Industri pertahanan swasta sejatinya memiliki potensi yang sangat luar biasa.
Mereka mampu menciptakan berbagai macam persenjataan seperti misalnya kapal perang.
Dengan kualitas dan kuantitas yang tidak kalah dengan industri pertahanan pelat merah atau BUMN.
Hanya saja dukungan dari pemerintah untuk industri pertahanan swasta hingga kini masih belum maksimal.
Berbeda dengan industri pertahanan BUMN, pabrik senjata swasta ini sama sekali tidak mendapat subsidi dari pemerintah.
Dukungan lainnya pun masih terasa.
Meski demikian, karya yang dihasilkan tidak kalah bermutu dan selalu tepat waktu penyerahan.
Undang-undang industri pertahanan yang ada masih menomorsatukan BUMN, meski kinerjanya tidak bagus.
Kapal angkut tank yang dikerjakan BUMN PT Doko Jabahari misalnya, penyerahannya molor hingga 3 tahun.
Dari berbagai aspek itu perlu ada dukungan yang konkret.
Ya mau tidak mau peraturan perundangan terkait.
Dengan industri strategis nasional swasta ini harus betul-betul didukung, Pak.
Sehingga kita betul-betul bisa all out. Bagaimana mewujudkan kemandirian bangsa ya, dengan kemandirian kita sendiri.
Seharusnya pemerintah bisa bersikap adil dengan mendorong industri pertahanan yang terbukti bagus kinerjanya.
Meski milik swasta, industri ini tetaplah milik anak bangsa dan hasilnya pun menguntungkan negara.
Sehingga ujungnya, kemandirian pertahanan bisa diwujudkan lebih cepat.
Iwan Hermawan, Lampung.